Sendirian, kamu lapor polisi kalau ke sana. Jangan kayak waktu itu kejadiannya ya. Ya, sini ya. Ayo dong, kita mau senang-senang sini, mau makan yang enak. Mama harus kasih pelajaran, Mama mau kasih pelajaran. Mama. Makanan bener. Masa harus aku bantu? Heh, dasar kamu perempuan yang gak punya perasaan ya. Hah? Kamu enak-enakan di sini bareng tunangan kamu yang jabrik ini, sedangkan anak saya sakit hatinya, tahu nggak?
Hah? Perempuan apa sih kamu?
Raka, sayang, ada apa?
Aku mau ketemu sama kamu.
Ada apa sih?
Kamu kok kayak sedih banget?
Aku sih nggak apa-apa ketemu, tapi ini udah malam banget loh, Kak.
Kalau mama tahu, aku pasti kena marah sama dia.
Ya, tapi aku bener-bener pengen ketemu sama kamu sekarang.
Ya udah, aku tunggu kamu di sana.
Maaf ya udah bangunin kamu malam-malam kayak gini.
Aku baru tahu.
Itu kayak gimana sekarang?
Ah, pokoknya perasaanku sekarang kacau banget, Talita.
Yang kamu lakuin udah bener banget kok.
Kamu kalau ada apa-apa harus cerita sama aku.
Bukan sama orang lain.
Suatu hari nanti.
Pasti akan bebasin Mama.
Pasti bisa bebasin Mama.
Pasti bisa nyelamatin mamanya.
Siapa yang menelpon kamu tentang berita ini?
Pak Saiful sendiri, Pak.
Orang sana yang bertanggung jawab atas tender itu.
Orang yang kita sogok supaya menang tender, Pak.
Tapi saya sudah konfirmasi kepada kedua direktur pengambil keputusan lainnya.
Perusahaan Graha Sakti Kencana yang
Dipimpin oleh Sakti, pengusaha muda dan penuh ambisius itu yang menang, Pak.
Saya sudah pertaruhkan seluruh uang perusahaan.
Sekarang saya betul-betul bangkrut.
Ya, begitulah berita gembira kita pagi hari ini.
Terus terang saya udah gak sabar untuk ngumumin semua ini.
Karena ini merupakan keberhasilan kita bersama.
Ini adalah kesuksesan dan kemenangan kita semua.
Dan berkat kerja keras kita semua, tender jangka panjang ini berhasil kita menangkan.
Wow, hebat sekali.
Kita berapa sih?
Oh ya, satu lagi.
Yang paling membanggakan.
Kemenangan ini sudah membawa perusahaan kecil kita ini.
Sebagai perusahaan nomor satu di Indonesia sekarang. Hebat.
Terima kasih untuk kerja keras kita semua.
Oh ya, terima kasih juga nih buat kopi.
ini yang selalu setia menemani kita kerja sampai lewat malam
pak pak pak
Ada apa, sayang?
Nggak ganggu kan?
Enggak, cuma mau nganterin ini aja sih.
nih mak peh pah tadi ketinggalan di rumah
Di rumah. Oh iya. Jadi sebelum Talita ke kampus, Talita mampir dulu deh ke sini.
Terima kasih sayang, terima kasih.
Papa udah pikun nih.
Kan lagi stres.
Ayo ngaku papa lagi stres, mukanya kok stres gitu.
Papa harus stres dulu biar dapat uang.
Oh ya, kamu mau ke kampus kan?
Papa tinggal dulu ya, Papa mau meeting.
Tolong dibawa berkas-berkasnya semua.
Selamat meeting ya.
Perusahaan kita memang sial terus ya.
Dua kali dalam sebulan kalah tender sama perusahaan yang sama lagi.
Tapi bukan perusahaan kita yang sial, Bram.
Perusahaan Grasakti Kencana itu memang ganas biarpun masih baru.
Direkturnya masih muda dan penuh ambisius lagi.
Graha Sakti Kencana.
Tunggu deh, tunggu.
Kayaknya aku pernah dengar deh nama perusahaan itu.
Aku dengar nama perusahaan itu pernah disebut.
Papa yang cerita atau pas lagi ngobrol sama teman-teman kampus?
Oh, saya tahu, Non.
Ini pacarnya Mbak Judit, Non.
Kalau nggak salah namanya Sakti, benar nggak ya Sakti?
Oke, sekarang aku tahu Papa ternyata kalah tender.
Pantesan tadi mukanya kelihatannya stres.
Papa kan pengusaha profesional.
Graha Sakti Kencana.
Sakti.
Sakti. Ya ampun.
Raka, aduh, aduh, kamu ngapain ke sini? Udah kamu pergi-pergi.

Raka pasti sekarang lagi sedih nih mikirin nasib mamanya.
Selama ini aku cuma bisa ngeliatin kamu yang sedih aja.
Padahal kalau aku yang lagi sedih,
Kamu selalu berusaha menghibur aku.
Kamu aja yang bengong.
Sedih banget ya.
Yaudah gini, gini, gini.
Kamu temenin aku dulu makan siang, mau nggak?
Makan yang enak yuk.
Biar suasana hati kamu jadi enak juga.
Kamu lagi merhatiin aku.
Ya nggak apa-apa dong kalau aku merhatiin tunangan aku sendiri, ya kan?
Makanan merek.
Kita di sini kita mau senang-senang.

Eh, keluarin.

ya udah lagi

Tapi kamu.
Nanti.

inin pengambilan pori dong
Polisi kalau ke sana, jangan kayak waktu itu kejadiannya ya. Ya, sini ya. Ayo dong, kita mau senang-senang.
Mama harus kasih pelajaran. Mama mau kasih pelajaran.
Makan yang bener.
Masa harus aku bantu? Heh, dasar.
Perempuan yang gak punya perasaan ya.
Kamu enak-enakan di sini bareng tunangan kamu yang jabrik ini, sedangkan anak saya sakit hatinya, tahu nggak? Hah?
Perempuan apa sih kamu?
sampai jumpa lagi